Jika Anda ingin berlibur akan tetapi bosan dengan tempat berlibur yang itu-itu saja.
Anda patut mencoba datang ke tempat wisata baru Dispun Sukahaji.
Yang berada di Desa Sukahaji, Kecamatan Wado, Sumedang, Jawa Barat ini.
Lokasinya berjarak tempuh kurang lebih 45 menit dari kota Sumedang.
Dan hanya beberapa menit dari lokasi wisata Waduk Jati Gede.
Tepatnya di kaki Gunung Cakrabuana yang masih sejuk dan alami.
Objek wisata yang berada di tengah perkebunan teh ini.
Menawarkan berbagai spot untuk pengunjung dapat bersuah foto.
Dan juga menikmati sejuknya alam. Asri, terus bagus buat bersuap foto juga. Ini tahu dari mana? Sih?
Objek wisata Disbun Sukahaji ini dikelola Karang Taruna.
Dengan anggaran yang diberikan oleh pemerintah desa.
Ini adalah namanya objek wisata alam Disbun.
Kenapa dinamakan Bisbun?
Dikarenakan ini adalah tanah dari Hutbun.
Jadi dari dulu memang sudah dinamakan Disbun.
Dengan mulai banyaknya pengunjung yang datang,
Pihak desa dan pengelola berharap bantuan dari pemerintah daerah.
Untuk mengembangkan wisata ini.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.